Sama sekali tidak ada aura siluman di dalam ari-ari anakmu ini.
Pasti sejak anakmu dalam kandungan.
Bu Putih sudah berontokkan aura siluman dengan memberikan Ranum air kelapa hijau.
Ari-ari anakmu tidak akan ada gunanya.
Kecuali kamu bisa menemukan anakmu dan mengambil darahnya.
Gue kenal dia.
Iyalah Hasnah. Dia tu yang menculik anak kita, Danu.
Siluman Ratu Buaya nampaknya.
Kita harus selesaikan bersama.
Jejak buaya, senapan saya, Pak.

Aku
Tolong selamatkan bayi itu, Pak.
Biar saya awasi dari sini.
Siapa tahu ada buaya.
Buaya tadi menunjukkan.
Untuk kita menemukan bayi ini, Tuan.
Itu cuma kebetulan.
Tapi siapa yang tega?
Membuang bayi ini.
kita harus selamatkan bayi ini
Kita bawa ke dalam ya.
Lucu banget.
Jadi waktu Papa dan Pak Naryo berburu di hutan.
Papa menemukan bayi ini tergeletak di tepi sungai, Ma.
Ya ampun, Pa.
Siapa yang tega ngebuang bayi mungil gak berdosa ini ke sungai?
Sedangkan di sungai itu banyak sekali buayanya.
Entah bayi ini dibuang begitu saja atau orang tuanya diserang sama buaya.
Kita belum tahu pasti.
Lucu banget ya, Pak ya.
Mama itu sudah cocok untuk menjadi seorang ibu.
Ya kan emang harusnya udah dari dulu Pak Mama jadi seorang ibu.
Tapi selama 10 tahun kita nikah, kita belum dikaruniai anak.
Dan karunia itu sudah datang sekarang.
Gimana kalau kita angkat anak ini menjadi anak kita, mah?
Iya, Mama mau banget, Pa.
Ya ampun, Mama seneng banget. Akhirnya kita punya anak.
Ya, ini anaknya perempuan kan ya, Pak?
Iya, Ma, perempuan.
Kamu kasih nama yang bagus.
Di taman lagi pada bermekaran, Pak.
Wanginya tuh harum sekali.
Mama pengen ngasih dia nama Bunga.
Gimana menurut Papa?
Nama yang indah.
Cantik kayak orangnya. Sama sekali tidak ada aura.
dia pun terdengar kalau kamu berk seniors curi seperti itu

Ari-ari anakmu ini tidak akan ada gunanya.
Kecuali kamu bisa menemukan anakmu dan mengambil darahnya dan mengambil jantungnya dan hatinya.
Saya akan mencari Ranum dan bayinya.
Kamu harus cari sekarang.
Karena kalau sudah lewat 40 hari, akan semakin sulit bagimu untuk menemukan jejak anakmu itu.
Karena aura siluman benar-benar akan lenyap dari tubuhnya.
Kalau sudah begitu, akan sangat susah untuk kamu menemukannya.
Kau perlu 20 tahun.
Kamu harus menunggu bulan Kabangan.
Karena hanya dengan cahaya bulan bercincin itu, aura siluman bisa kembali masuk ke dalam tubuhnya.
Dan.
dan raven ini dia orangnya

mungkin dia rumahmu yang terbesar
Jangan.
dan itu adalah panggilan aku

aku bukan artists
atau kamu akan tahu akibatnya

Di dekat sungai.